Akibat tingginya jumlah penderita malaria di Kabupaten Lombok Barat,
Pemerintah daerah NTB menetapkan kejadian luar biasa atau KLB malaria.
Demi penanganan yang maksimal.
Hingga kini tercatat 128 korban terjangkit malaria.
Tersebar di 28 dusun, 10 desa, dan 3 kecamatan.
Bantuan kelambu pun sudah diterima warga, namun jumlahnya masih kurang.
Dari 128 kasus yang tercatat,
Terdapat di antaranya satu ibu hamil, dua bayi,
Dan sejumlah balita dan orang dewasa yang turut terjangkit malaria.
Di antaranya masih dirawat di rumah sakit dan puskesmas.
Yang tersebar di Kabupaten Lombok Barat.
Akibat tingginya jumlah penderita malaria,
Petugas dari Dinas Kesehatan Kabupaten dan Provinsi.
Serta sejumlah relawan diterjunkan untuk melokalisir penyebaran nyamuk.
Dengan memberikan pelayanan kesehatan dan pengambilan darah warga.
Yang berada di